Ya pastilah sayang, secara kan yang mamanya Boy itu gak suka sama kamu.
Ya pasti ngundang yang mau dijodohin ke Boy itu.
Lihat aja nanti pasti datang.
Kalau gitu kamu nggak boleh pergi.
Karena Papi tidak ingin kamu diaduin.
Papi gak suka ini.
Tapi Pi, Reva cuma mau datang sebatas silaturahmi aja.
Kalau kamu masih menganggap papi adalah ayah kandung kamu.
Maka kamu jangan pergi.
Mama kok ketawa sih?
Emangnya ada tulisan dilarang ketawa di rumah ini gitu?
Nggak ada kan, Pa?
Mama gak ketawain papa.
Pengen ketawa aja.
Reva bisa datang apa enggak?
Papa ngambek ya?
Orang mama cuma bercanda kok.
Mama gak ketawain papa tau.
Ngambek apa enggak sih dia?
Kok aneh hari ini suamiku.
Kok Papi teringat terus sama Doni?
Papi puas banget sama Dona.
Dan papi kayaknya nggak salah dia milih orang.
Apalagi papi kenal betul sama papanya Doni.
Papanya Doni itu adalah seorang pengusaha.
Sukses dan juga kaya.
Ada anak seorang pengusaha kaya raya tapi masih mau ngasih les private.
Aduh, kenapa mesti diomongin sih di depan Reva?
Dasar aki-aki lupa apa lupa sih.
Jadi Doni itu sebenarnya anak orang kaya, anak pengusaha gitu.
Jadi mama sama papi kamu udah ketemu sama papinya Doni.
Tapi dia itu.
Maksudnya mau ngajarin private itu dia itu tulus.
Nggak minta imbalan.
Dia bukan karena semata-mata mau cari duit.
Tapi dia ingin berbagi ilmu.
Dia itu terlalu baik sama semua orang.
Jadi ya siapa aja teman-temannya tuh dia suka ngajarin gitu, private gitu buat berbagi ilmu.
Maksud papi mungkin begini.
Yang namanya ilmu itu kalau dibagi pahalanya akan terus mengalir sekalipun orang itu sudah meninggal.
Karena itu Doni mau ngasih les private.
Bukan begitu, Mama Adriana?
Ada yang aneh deh.
Kok aku curiga ya kalau Doni itu bukan guru les private.
Tapi emang anak temen papi yang diminta atau dipaksa kasih les sama aku.
Tapi ya udahlah.
Aku gak tahu juga.
Yaudah, Bi.
Kayaknya Reva mau berangkat sekolah dulu ya.
Kamu masih di rumah atau udah sampai sekolah?
Ini Reva masih di rumah, Om.
Baru aja mau berangkat sekolah.
Ada apa, Om?
Oh, enggak, Om.
Kamu bisa kan datang ke acara anniversary pernikahan Om sama mamanya Boy?
Jangan ngecewain Om ya.
Kau bisa datang kan?
Emangnya Reva harus ya datang ke sana?
Karena Om mau ngenalin kamu sama saudara-saudara dan kerabat-kerabat Om.
Karena mamanya Boy mau ngenalin gadis pilihannya juga.
Tapi sih Reva harus minta izin dulu, Om, sama papi sama maminya Reva.
Kalau gitu Om tunggu kabarnya ya.
Ya udah, Om.
Reva mau datang ke acara pernikahan, ulang tahun pernikahan.
Wah, bagus itu sayang.
Gak masalah sih sebenarnya.
Apa kamu gak takut sayang akan dipermalukan sama mamanya Boy?
Soalnya kan mamanya Boy itu gak suka sama kamu.
Ya lebih baik nggak datang kan, Mas?
Kamu kan tahu kalau mamanya Boy tidak suka sama kamu, bahkan dia berani jelek-jelekin kamu.
Ngapain juga datang?
Tapi papanya Boy itu beda banget, Pi.
Papanya Boy itu baik banget sama aku.
Pokoknya kebalikannya deh.
Apa maksud kamu kebalikannya?
Papanya boy tuh udah.

Menghargai itu aja, Pi.
Papanya baik, ya mungkin mamanya belum sebaik.
Berarti mamanya Boy nanti mengundang model Clara Clara itu yang mau dijodohkan ke Boy.
Datang juga dia?
Gak tahu juga sih.
Secara kan yang mamanya Boy itu gak suka sama kamu.
Yang mau dijodohin ke boy itu.
Lihat aja nanti pasti datang.
Kalau gitu kamu nggak boleh pergi.
Karena papi tidak ingin kamu diaduin.
Papi gak suka ini. Enggak.
Tapi Pi, Reva cuma mau datang sebatas silaturahmi aja.
Papi gak ngizinin.
Kalau kamu masih menganggap papi adalah ayah kandung kamu, maka kamu jangan pergi.
Semuanya itu demi kebaikan kamu.
Papi kamu gak mau kamu tuh dibanding-bandingkan, diadukan karena kamu berbeda dengan wanita yang lain, sayang.
Mendingan gak usah deh sayang.
Mama Adriana benar.
Papi sayang banget sama kamu dan papi tidak ingin anak papi terluka hatinya.
tidak jangan main main
Aku cuma lagi kepikiran aja nih, Boy.
Aku tuh paling gak suka kalau muka kamu tuh cemberut kayak gini.
Nelfon minta aku buat datang kan. Ya aku bilang aku harus izin dulu sama papi aku.
Dan setelah aku tanya sama papi aku, ternyata papi aku gak izinin Boy.
Aku gak enak aja kalau aku sampai ngecewain papa kamu.
Gue jadi males juga hadir ke acara itu kalau nggak ada Reva.
Apalagi di sana kan ada Adriana sama Clara.
Kok malah diem?
Jangan-jangan kamu juga kesel ya karena aku gak bisa datang ke acara pernikahan.
Ulang tahun pernikahan papa mama kamu. Ya.
Juga sih.
Cuman ya menurut aku sih Rif.
Mendingan kamu ngomong aja sama papa aku.
Kamu kasih kepastian sama dia.
Takutnya kan papa aku tuh terlalu berharap kamu mau datang gitu.
Justru aku tuh cuma.
Apalagi tadi kan.
Apa kamu kayaknya semangat banget.
Aku jadi gak enak deh mau telepon papa kamu.
Yaudah, kalau gitu mau aku aja yang ngomong.
Kayaknya jangan deh.
Bener kata kamu, mendingan aku aja yang telepon papa kamu.
Aku harus nyampein ini langsung walaupun berat.
Karena soalnya tadi pagi kan juga papa kamu sempat nelfon aku dan minta aku kabarin secepatnya.
pernah mana dong bisa kaget

Sampai jumpa.